Lebih dari 3.000 petani dan juga pekerja perkebunan gula.
Senin siang berunjuk rasa di depan kantor Gubernur Jawa Timur.
Unjuk rasa ini sebagai bentuk protes kepada pemerintah.
Karena mengizinkan pabrik gula yang dianggap tidak pro rakyat.
Beroperasi di Jawa Timur.
Ribuan petani tebu dan pekerja perkebunan gula.
Senin siang menggelar unjuk rasa di depan kantor Gubernur Jawa Timur.
Mereka menuntut agar pabrik gula kebun Tebumas atau KTM.
Yang didirikan di Lamongan ditutup.
Pasalnya pabrik gula tersebut disinyalir justru mengimpor gula mentah.
Bukan menggiling tebu dari petani.
Ayo silakan merapat di sini. Hal ini tentu merugikan para petani.
Para petani tebu meminta Gubernur Jawa Timur membela petani.
Dan bertindak tegas terhadap PGKTM.
Apalagi 50% kebutuhan gula nasional dipasok dari petani.
dulu mereka berjanji akan menirikan pabrik gula itu
Mendirikan.
Gula itu untuk menggiling tebu yang ditanam di Jawa Timur, tapi ternyata mereka.
Dan petani menuntut.
Mereka mendapat izin impor raw sugar. Jadi pabrik itu hanya sebagai kedok untuk melakukan impor gula mentah. Oleh karena itu tuntutan kami ke sini agar pabrik gula KT.

Nusantara ini ditutup.
Dalam demo tersebut, Wakil Gubernur Saifullah Yusuf.
Sempat menemui para petani untuk berdialog.
Saifullah pun berjanji akan menindaklanjuti.
Dengan melakukan investigasi.
Apakah PGKTM mengimpor?
Sesuai prosedur atau tidak.
Namun untuk menutup pabrik.
Bukan kewenangan pemerintah provinsi.
Melainkan kewenangan pemerintah pusat.
Selaku pemberi izin.
Melanggar aturan ya pasti kita usulkan untuk ditutup.
Yang bisa menutup itu adalah pusat.
Karena izinnya dari pusat, dari pusat.
Tetapi dulu komitmennya kan tidak impor.
Nah, sekarang kenapa impor?
Nanti kita tanya.
Yang kedua, impornya ini sudah sesuai prosedur apa enggak. Gitu.
Saat ini produksi gula petani tebu Jawa Timur.
Tiap tahunnya mencapai 1.250.000 ton.
Sementara kebutuhan konsumsi gula di Jawa Timur.
Mencapai 650 ribu ton.
Sehingga Jawa Timur surplus gula 600 ribu ton.
Francisca Wijaya, Surabaya.